Ledakan di gudang peluru amunisi daerah Gudmurah, Kodam Jaya di Bogor, Jawa Barat.
Sabtu malam mengagetkan warga.
Ledakan yang terdengar beberapa kali disertai kobaran api membumbung tinggi.
Terjadi sekitar pukul 6 sore.
Warga yang berada di sekitar panik hingga berlarian menyelamatkan diri.
Ledakan dan kebakaran di gudang amunisi Kodam Jaya membutuhkan waktu cukup lama.
Api baru berhasil dipadamkan sekitar pukul 3.45 Minggu pagi.
Dengan melibatkan 27 unit mobil pemadam kebakaran.
Panglima TNI Jenderal Agus Subianto yang meninjau lokasi kebakaran.
Gudang menyatakan amunisi yang meledak merupakan jenis bekas pakai.
Atau yang sudah kedaluarsa karena berusia lebih dari 10 tahun.
Terjadi di gudang penyimpanan munisi sisa latihan.
Atau temuan dan munisi-munisi yang sudah expire. Ya.
Dan secara sistematis sebenarnya munisi-munisi tersebut akan.
Diledakan ya, di disposal namanya di Pameungpeuk.
Tentunya melalui sistematis pemeriksaan dan sebagainya.
Ada MKK dengan MKB, jadi seluruhnya ada berapa ton?
Munisi yang SOP-nya munisi yang sudah expired itu dikembalikan.
Ke Kodam Paldam Jaya di Gudmurah ini dikumpulkan.
Dampak ledakan juga dirasakan warga di perumahan Kota Wisata Cibubur.
Lebih dari 5 barang yang diduga amunisi atau peluru terlempar ke area permukiman warga.
Akibatnya, beberapa warga diungsikan untuk sementara waktu.
Karena beberapa klaster ada yang terdampak objek-objek yang cukup mengerikan buat kita.
Seperti granat dan lain sebagainya yang harus segera diamankan.
Jadi ada juga yang memang terdampaknya kecil sekali.
Tapi tetap kami menunggu keputusan dari tim Gegana atau tim pengaman.
Kaca jendelanya bolong karena peluru.
Tapi tidak kelihatan pelurunya ke mana.
Oleh sebab itu, kenapa warga mesti diungsikan untuk sementara ini.
Pasca ledakan, petugas masih melakukan penyisiran dan pembersihan sisa material.
Yang terlempar akibat ledakan.
Soal kebakaran gudang amunisi daerah Kodam Jaya di Bogor, Jawa Barat, kita sudah bersama
Tio Rizaldi. Selamat petang, Pak Bobi. Selamat petang, Mas Ibrahim. Baik, Pak Bobi, tadi Panglima bilang ini disinyalir akibat gesekan.
Ketika ada gesekan yang menyebabkan ledakan dari amunisi kedaluarsa.
Apa yang Komisi 1 soroti yang jadi catatannya, Pak Bobi?
Jadi utamanya kita tentu perlu ada investigasi dan hasilnya disampaikan nanti.
Tadi sepintas kan sudah dibilang bahwa itu ada amunisi yang kadaluarsa.
Amunisi itu kan tidak ada yang kadaluarsa.
Yang dari Perang Dunia Kedua pun itu juga masih bisa meledak.
Tetapi tadi sudah diidentifikasi bahwa ini adalah amunisi yang memang akan dihancurkan.
Nah, oleh karenanya berikutnya adalah kita ingin memastikan keselamatan penduduk di area sekitar.
Tadi disampaikan gudang amunisi itu ternyata di sana bukan hanya satu, ada beberapa.
Nah, kami berkeyakinan bahwa waktu dibuat gudang tersebut.
Itu adalah sebelum banyaknya pemukiman seperti saat ini.
Sudah 30 tahun lalu atau 40 tahun yang lalu.
Oleh karenanya ini perlu dievaluasi ulang.
Kalau tadi disampaikan bahwa dengan adanya kejadian ini.
Dengan adanya kejadian ini ada penduduk yang diungsikan.
Artinya memang ada masyarakat yang tidak di dalam jarak aman.
Untuk ada suatu gudang amunisi di tengah tengah kepadatan penduduk.
Evaluasi apakah gudang tersebut perlu dipertahankan.
Dengan tingkat protokol keamanan yang ditingkatkan lagi.
Atau memang perlu ada relokasi gudangnya.
Karena kalau untuk merelokasi pemukiman kan saya rasa sangat rumit lah.
Kalau tadi proses tunggu untuk disposal amunisi yang kedaluarsa atau bekas pakai,
Tapi rentan, ini berbahaya, itu bagaimana prosesnya, Pak Bobi?
Maksudnya setiap mengelola amunisi itu sudah pasti ada protokolnya masing masing.
Kalau ini memang suatu kecelakaan ya memang perlu diantisipasi.
Jangan sampai bila mana terjadi kecelakaan.
Itu bisa merembet masuk ke ranah masyarakat di pemukiman yang padat.
Karena ya itu tadi, gudang tersebut pasti dibuatnya itu.
Zaman sebelum banyak pemukiman di area 10 kilo.
Di antara dari jarak gudang tersebut misalkan.
Nah, ini yang tadi karena ada disampaikan ada evakuasi.
Nah, kalau ada evakuasi berarti kan kalau ada kecelakaan itu ada di dalam jarak yang tidak aman.
Ini yang paling utama yang perlu secara diidentifikasi.
Namun dalam investigasi apakah juga tidak
Bisa dinafikan soal human error atau dugaan kelalaian manusianya?
Kalau soal kenapanya itu kan ranahnya di mereka lah yang paling paham.
Tetapi yang kita menjadi pertimbangkan adalah bagaimana jarak aman gudang tersebut yang ada di pemukiman penduduk.
Kalau apakah itu selama tidak ada korban jiwa, terus tadi sudah diidentifikasi, ya itu memang.
Mereka TNI yang paling paham.
Tetapi kami melihatnya dari lokasi.
Apakah lokasi tersebut bila dipertahankan dan ada kemungkinan potensi seperti ini terjadi lagi.
Ini yang perlu dievaluasi.
Tapi mungkin dari Komisi 1 mungkin untuk mendorong direlokasi gudang amunisi ini.
Ini kan Kodam Jaya bukan sih wilayah di Jakarta Raya ini nantinya?
Ya, saya rasa kalau memang tadi itu ada evakuasi, ya saya rasa itu perlu dipertimbangkan untuk adanya relokasi.
Apalagi kan kita untuk di Jaya ini kan ada sedang perencanaan aglomerasi, yaitu daerah-daerah yang sekitar yang terdekat dengan ibu kota kita.
Nah, ini yang mungkin menjadi pertimbangan yang diperlukan dalam nanti mengevaluasi kecelakaan ini.
Sehingga nantinya jangan sampai terulang lagi bila mana ada kecelakaan seperti di Cilandak KO tahun 1984, ini tidak bisa diantisipasi.
Anggota Komisi 1 DPR, fraksi Partai Golkar menyampaikan pandangan soal peristiwa terbakarnya gudang amunisi daerah Kodam Jaya di Bogor, Jawa Barat.